Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, kita simak informasi dari dunia ekonomi dan bisnis.
Pemerintah sedang memantau pergerakan seluruh belanja negara dalam 2 minggu mendatang.
Hal ini dilakukan lantaran masih kurangnya penerimaan pajak sekitar Rp441 triliun.
Sementara itu, target penerimaan pajak negara mencapai Rp1.577 triliun.
Selain itu, mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia ini juga mengaku akan memantau pergerakan penerimaan yang berasal dari bea cukai, dividen hingga penerimaan negara bukan pajak.
Sementara itu berdasarkan siaran pers Ditjen Pajak, pemerintah melakukan perluasan cakupan fasilitas pajak ke daerah.
Sebelumnya pemerintah memberikan insentif bagi 145 klasifikasi baku lapangan usaha Indonesia atau KBLI, namun sekarang diperluas menjadi 180.
Ini meliputi 166 KBLI yang melakukan penanaman modal maupun perluasan pada bidang-bidang usaha tertentu.
Dan juga 17 KBLI yang melakukan penanaman modal di daerah-daerah tertentu.
Adapun kriteria yang berhak mendapatkan fasilitas tersebut, yakni yang memiliki nilai investasi tinggi atau untuk ekspor.
Memiliki penyerapan tenaga kerja yang besar.
Atau memiliki kandungan lokal yang tinggi.